Pada pekan ini, pasar keuangan masih akan bergejolak, mengingat banyaknya data dan agenda penting yang akan keluar dalam seminggu ke depan.
Dari sentimen dalam negeri adalah data neraca perdagangan Juli, sementara sentimen dari luar negeri akan datang dari data pertumbuhan ekonomi Jepang.
Data penjualan retail dan pengangguran di Tiongkok serta risalah pertemuan Federal Open Market Committee pada Juli lalu.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual praktisi pasar modal Hans Kueh. Selamat pagi, Pak Hans. Ya, selamat pagi Pak Yuda. Ya, Pak Hans, kita coba memprediksi ya bagaimana analisa Anda nih Pak terhadap pembukaan pada hari ini dengan beberapa data penting.
Yang masih ditunggu, salah satunya tadi mungkin inflasi di Eropa, kemudian juga inflasi Amerika yang melandai, kebijakan The Fed.
Terkait dengan suku bunga dan beberapa hal-hal yang lain, terutama dari eksternal terkait dengan perdagangan bursa pada pagi hari ini, Pak. Ya, Asia dibuka melemah ya. Kayaknya pasar sedikit berhati-hati gitu ya. Memang beberapa agenda data penting keluar di pasar gitu. Tapi yang terlihat oleh pasar, pasar merefleksikan apa yang terjadi di indeks harga konsumen dan indeks harga produsen Amerika yang baru keluar di akhir pekan gitu.
Sedangkan IHK inti itu turun ke 4,7 ya dari sebelumnya 4,8.
Jadi pasar itu cukup positif.
Ketika indeks harga konsumen Amerika keluar dan ekspektasi kuat sekali bahwa Federal Reserve akan menahan kenaikan tingkat suku bunga mereka pada pertemuan September.
Nah, tapi di hari Jumat itu keluar indeks harga produsen.
Nah, ini menimbulkan keraguan gitu.
Tapi yang menarik dari angka tadi, inflasi Amerika tadinya dipikir akan naik akibat dari kenaikan harga minyak global.
Tapi pada waktu data keluar indeks harga produsen itu tidak terefleksi terjadi kenaikan di sana.
Takutnya energi punya kenaikan baru terlihat pada periode-periode berikutnya gitu.
Nah, ini menimbulkan spekulasi pasar sedikit berhati-hati gitu ya bahwa Federal Reserve apakah mengakhiri.
Kenaikan suku bunganya tahun ini.
Enggak. Takutnya di bulan November ke depan Fed masih akan menaikkan suku bunga.
Nah, ini yang agak mendorong pasar Asia termasuk nanti kemungkinan Indonesia mungkin akan mengalami koreksi.
Pak, kalau kita bicara mengenai data ekonomi Amerika Serikat yang membaik, terutama inflasi.
Tapi produsen tadi meningkat, imbasnya apa Pak secara langsung terhadap emiten-emiten di bursa kita pada hari ini, Pak?
Sebenarnya yang pasar takut.
Itu adalah Fed itu melanjutkan kenaikan suku bunga gitu ya.
Jadi kenaikan terakhir pada bulan sebelumnya itu pasar berharap itu terakhir.
Sudah itu pasar mulai ekspektasi bahwa Fed nggak menaikkan suku bunga.
Stay di sini, 2024 mulai menurunkan tingkat suku bunga.
Nah, ini menyebabkan dana bergerak dari advanced country masuk ke emerging market ya.
Dari aset yang tidak berisiko pindah ke aset yang berisiko.
Nah, ini mendorong pasar kita termasuk yield obligasi kita.
Itu bergerak turun ke bawah gitu ya karena dana masuk ke sini.
Tapi kalau Fed memang melanjutkan kenaikan suku bunga mereka,
Itu berpotensi membuat adanya outflow yang terjadi di pasar kita.
Nah, ini yang sedikit membuat pasar Asia itu cenderung terkoreksi ya.
Ketika data inflasi Amerika tidak sesuai perkiraan.
Kalau kita bicara mengenai statement dari pejabat The Fed yang mengakibatkan.
Kenaikan yield obligasi Amerika Serikat, Pak, terhadap market kita pada hari ini, Pak?
Ya, memang kalau kita lihat pekan-pekan sebelumnya beberapa pejabat Fed mengatakan.
Mereka belum akan menurunkan suku bunga tahun ini.
Nah, ini yang kita khawatirkan kalau terjadi kenaikan suku bunga.
Nah, sedangkan.
Bi sendiri strike-nya dengan Fed itu sisa 25 basis point gitu.
Khawatirnya kalau seandainya BI bertahan pada level ini,
Karena inflasi dalam negeri relatif rendah, sedangkan Fed kembali menaikkan suku bunga.
Itu levelnya sama, takutnya ada outflow terjadi.
Dana keluar dari pasar kita menuju ke Amerika gitu.
Nah, itu yang lebih berpengaruh.
Jadi transmisinya lebih ke nilai tukar ya.
Jadi kalau nilai tukar melemah, ini tentu mengganggu aktivitas emiten.
Dalam negeri yang punya hutang besar ataupun yang terkait.
Dengan ekspor import ya, atau yang import terutama.
Kita kembali ke regional, Pak, kalau kita bicara mengenai Bank of Japan.
Banyak sekali memberikan stimulus terkait dengan suku bunga dan juga meningkatkan yield obligasi.
Serta mata uang yen sendiri yang menguat terhadap dolar ya Pak.
Tapi di satu sisi Tiongkok ini agak melambat perekonomiannya.
Bahkan terjadi deflasi.
Lalu bagaimana kondisi regional ini, dua negara yang cukup besar memberikan kontribusi.
Pergerakan ekonomi Asia.
Pada perdagangan bursa hari ini, Pak?
Ya, kalau kita lihat memang Jepang ini punya pengaruh ya.
Jadi waktu dia mulai merubah kebijakan ya, mengizinkan obligasi di jangka panjang.
Untuk bergerak lebih tinggi yieldnya itu membuat pasar berindikasi bahwa.
Sebentar lagi Bank of Japan akan merubah kebijakan suku bunga mereka.
Jadi ini yang menyebabkan yen itu mulai bergerak menguat.
Tapi sentimen yen menguat itu sebenarnya cukup positif bagi kita ya.
Jadi kalau harapan kita kalau yen menguat, indeks dolar lebih tertekan, rupiah kita lebih menguat gitu.
Nah, di sisi lain yang jadi masalah itu Tiongkok gitu.
Setelah data ekspor impor mereka buruk.
Kemarin indeks harga konsumen dan produsen mereka sama-sama deflasi posisinya.
Nah, ini menunjukkan bahwa Tiongkok ini benar-benar kehabisan momentum pemulihan ekonomi.
Kemudian masalah besar yang mereka hadapi itu bahwa.
Mereka harus tumbuh dengan kekuatan konsumsi.
Yang selama ini mereka mengandalkan sekali infrastruktur dan properti.
Tapi nampaknya dua sektor ini tidak akan terlalu kuat pergerakannya.
Nah, langkah mereka untuk switch pindah ke teknologi menghadapi tantangan.
Karena Amerika mengeluarkan larangan ya untuk investasi teknologi di Tiongkok.
Jadi ini jadi masalah.
Nah, yang pasar nantikan terkait Tiongkok itu adalah stimulus tambahan.
Apa yang harus pemerintah Tiongkok lakukan.
Dilakukan baik fiskal maupun moneter untuk menstimulus ekonomi negara tersebut.
Nah, itu akan positif bagi pasar kita ya ketika Tiongkok memberikan stimulus tambahan.
Transmisinya akan bergerak ke harga komoditas yang lebih tinggi. Iya.
Pak Hans, kita kembali ke dalam negeri ya.
Dalam minggu ini, Badan Pusat Statistik atau BPS akan mengumumkan data.
Neraca perdagangan Indonesia untuk bulan Juli 2022.
Apakah ini akan berpengaruh, Pak, terhadap pergerakan IHSG pada hari ini, Pak?
Ya, kita sebenarnya beberapa periode ini sedikit berhati-hati gitu ya.
Pada neraca perdagangan sebelumnya surplus kita meningkat.
Tapi sebenarnya yang terjadi adalah ekspor kita turun karena harga komoditas rendah.
Tapi importnya turun lebih rendah.
Lebih banyak gitu ya importnya turun.
Sehingga surplusnya bisa melebar gitu.
Ini indikasi awal bahwa ada perlambatan ekonomi dalam negeri ya.
Karena kalau impor turun biasanya mengindikasikan pergerakan ekonomi dalam negeri bergerak melemah gitu.
Nah, kalau bulan ini diperkirakan masih surplus,
Berarti kita khawatir juga kalau ekspor impor terus mengalami tekanan turun.
Nah, beruntungnya kita bahwa harga komoditas itu mulai merangkak naik ya.
Biarpun belum terlalu signifikan, kita lihat minyak sudah bergerak 83 gitu ya.
Sempat 85-an gitu.
Batu bara juga mulai bergerak naik gitu ya.
Tetapi belum terlalu signifikan.
Memang ada masalah cuaca ya yang mempengaruhi pasar.
Bahwa cuaca yang terlalu ekstrim panas itu menyebabkan konsumsi energi lebih besar.
Ya, Pak Hans, dalam pekan ini kan banyak sekali data yang ditunggu ya.
Terkait dengan apa namanya sentimen dari data internasional tadi sudah kita bahas.
Kemudian regional sudah juga sekarang dalam negeri Pak, terkait dengan pidato Jokowi.